Guna atau Skybridge yang menghubungkan Stasiun Tanah Abang dengan Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Kini hampir siap digunakan dan selain untuk pejalan kaki, jembatan tersebut juga akan menjadi tempat bagi pedagang kaki lima.
Rencananya sekitar 446 PKL yang ada di sepanjang Jalan Jati Baru ini akan menempati lapak-lapak yang sudah disiapkan di Skybridge.
Ya, dan koresponden CNN Indonesia Mumtazah Chatradiningrat sudah berada di kawasan Tanah Abang tersebut.
Selamat pagi, Taza.
Iya, ini sepertinya sudah menginjakan skybridge baru nih Taza.
Bagaimana proses pengoperasiannya dan juga pantauan Anda di sana langsung?
Selamat pagi Nabila dan juga Amelia.
Kalau kita lihat memang saat ini sudah dibuka, sudah kita lihat ada orang-orang yang berlalu lalang di atas Skybridge ini.
Memang secara resmi ini belum diresmikan secara langsung oleh Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Namun memang sudah dilakukan uji coba.
Itu artinya bahwa pejalan kaki yang biasanya melalui kawasan Jati Baru.
Biasanya lewat di bawah, mereka sudah bisa memanfaatkan Skybridge saat ini.
Dan dampak dari pengoperasian ini kalau kita lihat dari Jalan Jati Barunya sendiri saat ini.
Kalau kita lihat teman-teman, ini alurnya juga sudah mulai agak lancar.
Namun tadi pagi sempat sangat sangat macet sekali karena banyak sekali angkutan kota ataupun angkot.
Yang mengantri di sini ataupun mengetem.
Karena mereka menunggu penumpang tepat di depan stasiun Tanah Abang.
Antriannya panjang sekali.
Jadi walaupun memang pedagang kaki lima sudah dipindahkan dari Jalan Jati Baru Raya untuk kemudian direlokasi ke atas.
Memang tadi pagi sempat terjadi kemacetan.
Tidak hanya adanya angkot, namun juga adanya bajai, adanya juga pejalan kaki yang masih belum tahu bahwa Skybridge ini sudah dioperasikan.
Mereka berlalu lalang di bawah sehingga memang terjadi kemacetan.
Jadi saat ini memang tengah ditutup.
Dan untuk Skybridge sendiri memang walaupun sudah dibuka dan dioperasikan untuk pejalan kaki,
Namun kemudian untuk pedagangnya sendiri masih belum dapat beroperasi.
Begitu kalau kita lihat di sini kios-kiosnya sudah tersedia.
Ini bentuk-bentuk kiosnya teman-teman.
Ada 446 kios yang disediakan.
Di atas sini.
Dan memang pada saat ini masih belum dibuka.
Karena hingga saat ini para pedagang yang sebelumnya berdagang di Jati Baru.
Mereka akan dilakukan identifikasi ulang.
Mereka akan kemudian diperiksa kembali pendaftarannya.
Lalu kemudian pada hari ini mereka akan mendapatkan nomor khusus untuk mendapatkan kiosnya.
Baru nanti setelah 2-3 hari ke depan pendaftaran ulang yang dilakukan.
Nantinya akan ada pemberian kunci.
Jadi memang pedagang-pedagang hingga saat ini belum mendapatkan kunci untuk berdagang.
Rencananya memang minggu depan.
Pedagang akan mendapatkan kunci.
Dan rencananya setelah mendapatkan kunci mereka baru bisa berdagang.
Bisa dibayangkan teman-teman, ini kalau kita lihat.
Sangat lebar sekali jalannya.
Sangat nyaman untuk berjalan beberapa orang.
Dan memang menjadi satu buah pertanyaan khusus ya bagi saya.
Karena pandangan lebarnya jalan seperti ini.
Memang ada banyak kekhawatiran.
Takutnya ada pedagang kaki lima liar yang tidak terdaftar.
Yang kemudian berminat untuk naik dan berdagang di sini.
Untuk mengantisipasi hal ini memang dari PD Pembangunan Saranajaya.
Saya sempat berbincang tadi dengan dirutnya.
Yori Pinontoan yang mengatakan bahwa memang pedagang kaki lima di sini.
Memang diwajibkan untuk memiliki kartu identitas khusus untuk pedagang.
Itu artinya hanya pedagang saja yang nantinya akan dapat naik.
Selain pedagang, tidak ada pedagang-pedagang lain.
Yang kemudian tidak terdaftar yang bisa naik begitu.
Dan di sini juga di Skybridge sudah dilengkapi juga teman-teman.
Dengan toilet umum.
Kalau kita lihat di sini ada toilet umum.
Ada di ujung satu sini dan di ujung satu sana juga ada lagi.
Begitu dilihat bentuknya di dalam.
Seperti kayak kita masuk ke dalam toilet yang berada.
Di pesawat ya, teman-teman.
Nah, toilet ini walaupun umum tapi toiletnya tidak gratis ya.
Harus membayar Rp2.000 per satu kali masuk.
Dan bayarnya nanti dengan menggunakan sistem taping.
Ataupun sistem membayar elektronik begitu.
Memang tidak semuanya akan mendapatkan kartu elektronik tersebut.
Untuk pedagang nanti bayarnya satu kali Rp2.000 saja.
Dapat dipakai sepanjang hari.
Namun untuk pejalan kaki ini mereka wajib bayar setiap kali mau masuk.
Harapannya adalah dengan membayar ini nantinya toilet-toilet ini akan bersih.
Jangan sampai nanti pada saat sudah dibayar kemudian toiletnya tidak bersih.
Di sini juga ada musola.
Dan kalau kita lihat teman-teman di sini.
Langsung Skybridge akan juga terintegrasi dengan stasiun Tanah Abang.
Jadi bagi para penumpang dari stasiun Tanah Abang yang sebelumnya harus turun ke bawah,
Mereka tidak perlu lagi misalnya kalau menuju ke Blok F.
Tak perlu lagi turun ke bawah.
Mereka bisa langsung melalui Skybridge.
Jalan dari sini menuju ke arah Blok F, Blok E, bahkan ke Blok A dan juga Blok B.
Ini yang kemudian menjadi daya tarik Skybridge.
Tidak hanya bagi para pedagang kaki lima.
Namun juga bagi para penumpang dari kereta api dan juga para pejalan kaki.
Karena memang dengan adanya Skybridge bisa mempermudah mobilitas mereka yang menuju ke stasiun.
Ataupun mereka yang menuju ke arah Jalan Jati Baru.
Atau bahkan ke arah Blok F, Blok G.
Bahkan juga untuk menuju ke Jalan KS.
Ini yang kemudian menjadi daya tarik dari adanya Skybridge ini.
Dan diharapkan bahwa dengan adanya penumpang yang baru lalang di sini.
Para pedagang pun juga lebih bersemangat untuk berdagang dan juga.
Lagi pedagang-pedagang kaki lima liar yang kemudian berada di bawah.
Begitu, karena pada saat nantinya ini dioperasikan secara penuh.
Itu artinya tidak ada lagi pedagang Jati Baru.
Pedagang yang kemudian bisa dapat berdagang lagi di Jati Baru Raya di bawah, teman-teman.
Nah, tentunya Skybridge Tanah Abang ini kan sudah lama ditunggu-tunggu oleh masyarakat Jakarta.
Dan sebentar lagi akan siap digunakan.
Lalu apa dampaknya bagi pengguna jalan dan juga arus lalu lintas di sana?
Kalau untuk arus lalu lintas memang pastinya dengan tidak ada lagi pedagang yang berdagang di Jatibaru.
Itu artinya Jalan Jati Baru sudah dapat kembali berfungsi sebagai jalur bagi kendaraan bermotor.
Dan juga memang kendaraan umum seperti angkot, busway ataupun bajai.
Dan juga kendaraan bermotor lainnya sudah dapat lewat di sana begitu dengan nyaman dan juga lancar.
Tanpa adanya gangguan pedagang-pedagang kaki lima di bawah begitu.
Namun tadi faktanya pada saat saya lewat di bawah teman-teman masih macet juga.
Karena banyak sekali.
Angkot-angkot yang ngetem begitu di bawah, mereka menunggu penumpang dan juga mengantri yang sangat panjang.
Banyak yang penumpang naik turun sembarangan.
Ini yang kemudian menyebabkan kemacetan tetap terjadi di bawah.
Ini menjadi satu catatan bahwa dengan adanya Skybridge bukan berarti kemacetan di Jalan Jati Baru Raya ini kemudian akan bisa hilang begitu saja.
Itu yang pertama.
Lalu yang kedua, untuk Skybridge ini memang betul-betul dapat membantu para pejalan kaki.
Pejalan kaki maksud saya.
Karena dengan jalan adanya Skybridge ini memang jadi lebih nyaman.
Kita tidak perlu kepanasan.
Tidak juga perlu.
Kehujanan begitu pada saat melalui kawasan ini.
Mau dari stasiun, mau ke arah Blok F, Blok G, Blok A, Blok B.
Ini memang sangat nyaman sekali.
Memang ini menjadi daya tarik dari adanya Skybridge.
Pejalan kaki akan menjadi aman dan juga nyaman pada saat mereka melalui kawasan-kawasan ini.
Dan juga bagi pedagang kaki lima, mereka tak perlu khawatir lagi akan dikejar-kejar oleh Satpol PP.
Tak perlu khawatir lagi akan dikejar-kejar oleh Kamtib.
Karena memang mereka sudah secara resmi berdagang di sini dengan adanya kios-kios yang telah disediakan.
Dengan adanya identitas resmi.
Yang kemudian telah didaftarkan.
Mereka kemudian tidak perlu lagi khawatir-khawatir akan adanya larian begitu dari petugas keamanan dari Pemprov DKI Jakarta.
Itu yang kemudian menjadi tujuan utama adanya pembangunan dari Skybridge saat ini.
Dan diharapkan bahwa dengan adanya skybridge ini tidak ada lagi pedagang kaki lima yang kemudian nakal.
Dan kemudian mereka berdagang di bawah lagi.
Tidak ada lagi.
Karena memang diharapkan bahwa dengan diintegrasikannya Skybridge ini dengan adanya stasiun dan juga adanya halte Transjakarta di bawah.
Banyak sekali pejalan kaki yang melalui kawasan ini.
Tadi saya sempat berbincang juga teman-teman dengan pedagang yang sempat datang untuk mengambil nomor kios begitu.
Dan mereka mengatakan bahwa mereka sangat optimis.
Nantinya dagangan mereka akan lebih laku.
Mereka juga sangat optimis bahwa nantinya akan ramai.
Karena banyak sekali para pejalan kaki yang akan melalui kawasan ini.
Karena memang sudah terintegrasi dengan baik sekali, teman-teman.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Mumtazah Chatradiningrat.